Pimpinan Majelis Permusyawaratan Rakyat MPR.
Menemui Wakil Presiden ke-6 Tri Sutrisno.
Kunjungan ini merupakan silaturahmi kebangsaan.
Pimpinan MPR Bambang Soesatyo, Ahmad Basarah, Amir Uskara,
Bertemu Wakil Presiden ke-6 Try Sutrisno.
Untuk mendiskusikan capaian kinerja MPR selama 5 tahun.
Ketua MPR Bambang Soesatyo menjelaskan.
MPR sudah menyelesaikan draft rancangan.
Pokok-Pokok Haluan Negara atau PPHN.
Bamsoet bilang akan merekomendasikan MPR.
Periode 2024 hingga 2025.
Untuk mengkaji dan melakukan amandemen.
Menyeluruh atas aspirasi yang sudah diterima.
Pada awal tahun 2025, Indonesia sudah memiliki PPHN.
Kami sudah menyelesaikannya draft.
Draft isi daripada PPN itu sendiri.
Namun karena keterbatasan waktu.
Kita tidak bisa menyelesaikan tuntas pada periode ini.
Kita sampaikan kepada periode yang akan datang.
Bamsoet juga menyinggung sistem demokrasi Indonesia.
Yang masih mengikuti sistem pemilihan ala Barat.
Sistem pemilihan tersebut belum siap diterapkan di Indonesia.
Karena kondisi perekonomian dan tingkat pendidikan yang belum rata.
Try Sutrisno juga menyebut sistem demokrasi Indonesia.
Ia mengharapkan adanya perubahan sistem demokrasi.
Yang berdasar pada Pancasila.
Yang berdasarkan value Pancasila.
Jadi kalau orang berbuat, berpikir, bertindak.
Tidak di luar nilai-nilai Pancasila.
Ya, jangan sebut demokrasi Pancasila.
Setelah bertemu Wakil Presiden ke-6 Try Sutrisno,
Pimpinan MPR selanjutnya akan bertemu Presiden ke-5.
Republik Indonesia Megawati Soekarno Putri.
Wakil Presiden ke-9 Hamzah Haz,
Wakil Presiden ke-10 dan ke-12 Jusuf Kalla.
Serta Wakil Presiden ke-11 Budiono.
Puncaknya, Presiden akan bertemu dengan Presiden Joko Widodo.
Jenivan Prapta, Kompas TV, Jakarta.